Bandar Udara Trunojoyo, Kabupaten Sumenep, Jawa Timur resmi menjadi bandara penerbangan komersial pertama di Madura.
Maskapai pertama yang melayani penerbangan komersial dari Bandara Trunojoyo adalah maskapai Wings Air dengan tujuan Surabaya.
Inilah pesawat Wings Air jenis ATR 72 dengan kapasitas 70 penumpang yang mendarat pertama kali di Bandara Trunojoyo Sumenep.
Pada penerbangan perdana, Rabu 27 September, jumlah penumpang mencapai 80%, baik rute Surabaya-Sumenep maupun sebaliknya.
Dengan mendaratnya pesawat ini, maka Bandara Trunojoyo kini menjadi bandara komersil pertama dan satu-satunya di Pulau Madura.
ini harus ada apresiasi dari semua pihak karena bagaimanapun juga madura akan lebih maju diantaranya dengan adanya penerbangan komersial ini

Selama ini, jalur Sumenep Surabaya ditempuh dengan perjalanan.

Udara, jarak Sumenep Surabaya hanya ditempuh sekitar 40 menit.
Untuk tahap pertama, jadwal penerbangan Sumenep Surabaya hanya tersedia satu.
Kali per hari. Abdul Rahman, Sumenep.